Pengunjung ini dilarang membawa kendaraan bermotor ke dalam kompleks.
Hanya kendaraan panitia dan juga ofisial yang diperbolehkan masuk.
Lalu bagaimana pengunjung berpindah dari satu venue ke venue yang lainnya?
Nah, ini dia ada liputannya.
Salah satu alternatif transport yang bisa digunakan di dalam kompleks GBK adalah shuttle bus ini.
Perlu waktu sekitar 5 menit lebih untuk menunggu datangnya setiap bus di halte shuttle bus ini.
Saya termasuk beruntung, waktu tunggu tak perlu lama dan bus pertama yang berhenti bisa langsung saya naiki.
Meski penuh, layaknya naik busway saat jam kerja.
Bagi yang tak beruntung, waktu tunggu bisa lebih dari 15 menit dan harus menunggu beberapa bus lewat sebelum bisa dinaiki di 7 titik yang dilewati bus.
Ya, tadi awalnya kan kita datang terus cepat nih pergerakannya, tapi setelah kita menunggu agak cukup lama ya.
Mungkin sedikit tambahan aja, perlu ditambahkan lagi shuttle-nya.
Kebetulan untuk event-event yang memang pertandingan-pertandingan besar, terutama Indonesia tuh.
Shuttle-nya cuma agak lama aja sih.
Maksudnya terus kayaknya tadi satu shuttle kayaknya kurang penuh, jadinya antriannya jadi panjang banget gitu.
Karena saya nggak tahu berapa jauh.
Kalau misalnya tahu nggak gitu jauh, mungkin saya jalan kaki mungkin.
Opsi lain, sebenarnya Anda bisa berjalan kaki atau membawa alat transportasi non-konvensional seperti sepasang muda-mudi yang menggunakan skateboard.
Pernah nyoba yang lain nggak? Transport lain?
Nggak naik shuttle atau apa gitu?
Pernah sih shuttle tadi barusan nyobain pas balik doang mau muter-muter.
Ribet gitu, kayak kurang apa ya? Penuh.
Terus lama gitu deh, kayak nggak bebas gitu.
Enakan mana, naik shuttle atau naik skateboard?
Akhirnya sampai juga saya di Istora Senayan dari Gate 5 tempat saya membeli tiket.
Dengan berjalan kaki membutuhkan waktu sekitar
Namun jika dengan shuttle membutuhkan waktu lebih dari 10 menit.
Jadi, jika tempat Anda masuk dekat dengan venue yang ingin Anda tuju, lebih baik gunakan saja kaki Anda.
Namun jika jaraknya jauh atau membawa anak kecil dan barang banyak, gunakan shuttle, namun harus sabar menunggu karena waktu kedatangannya tidak terduga.